Saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada senior saya.
Jenderal Gatot Nurmantyo yang selama ini telah membimbing saya.
Untuk bisa sampai ke pucuk pimpinan.
Banyak yang diberikan oleh beliau, Jenderal Gatot.
Kemudian apa yang sudah direncanakan oleh Jenderal Gatot adalah.
Sinkronisasi kekuatan terhadap pembangunan nasional.
Sehingga ada 5 program prioritas adalah pembangunan di Natuna.
Tarakan, Morotai, Biak, Merauke, dan Selaru akan saya lanjutkan.
Karena itu adalah sejalan dengan program pembangunan.
Yang sudah dicanangkan oleh Presiden Joko Widodo.
Mutasi itu ada aturannya.
Jadi kita aturannya adalah TOTD itu berdasarkan jukmin yang ada.
Adalah apabila personel tersebut sudah menduduki jabatan 2 tahun.
Kemudian memang di
Perlukan untuk kedinasan dalam rangka mendukung tugas pokok.
Mendukung visi dan misi pimpinan.
Tadi ada rencana apa untuk pembaruan dari alutsista yang dimiliki TNI? Alutsista yang dimiliki.
TNI saat ini kita berpedoman based on pada MEF.
Minimum essential post yang saat ini sudah masuk Renstra kedua.
dua ribu empat belas sampai dengan dua ribu sembilan belas
Sehingga kita menunggu saja ada beberapa yang harus segera dipenuhi.
Di antaranya adalah.
Pemenuhan pesawat tempur.
Kemudian ada beberapa pesawat transport, radar, dan kapal selam.
Itu yang sedang kita tunggu sehingga.
Restra kedua ini diharapkan kalau pembagian restra pertama adalah
Dan saat ini kita menunggu realisasinya.
Harus sampai dengan 2019 nanti.

Dan juga Pak Gatot juga sudah memberikan pesannya kemarin terkait tahun pemilu yang cukup berat. Bagaimana yang akan Bapak?
Ya, kami bersama-sama dengan komponen lainnya, dengan Polri.
Akan senantiasa menjaga seperti yang Jenderal Gatot sampaikan.
Pada waktu di Akpol bahwa kita akan netral terhadap jalannya pemilihan.
Dan kita juga akan melaksanakan kegiatan ini bersama-sama polisi.
Kita solid dengan polisi untuk menjaga jalannya pesta demokrasi ini.
Sehingga netralitas itu akan kita jaga di atas segala-galanya.
Ya. Persiapan, Pak, pengganti Dasco, Pak.
pengganti kaso belum ada

Sekarang masih ada calonnya ada 3.
Dan itulah adalah hak presiden untuk memilih.
Ya. Sampai sekarang masih.
Tidak terlalu lama.
Karena ini pun kita juga sedang proses.
Ya. Pesan dari Presiden.
pasar universitas pak
Pesan dari Presiden, Pak. Soal pengamanan.
Tadi hanya foto bersama, tidak ada pesan khusus.
Ada Jenderal Gatot juga di sana.
Ya, oke, makasih. Sukses, Pak.
salam khusus pak
terima kasih pak